Jangan diam saja.
Ini kan hari lahirku.
Aku mohon jangan pergi dulu.
Sampai lilin-lilin ini padam.
Aku ingin merayakan hari lahir.
Aku ada pertemuan sebentar lagi.
Kita akan makan malam bersama di rumah Mbok Gendis.
Tapi aku ada pertemuan, Biung.
Mereka sudah berusaha keras untuk merayakan hari lahirmu.
Cobalah untuk datang tidak terlambat.
Hari ini Biung juga harus bicara denganmu.
Kamu harus bertemu dengan calon mertuamu.
Ya, jika kamu masih ingin melanjutkan pertunangan ini.
Kan.

Aku akan membayar denda pembatalan perjanjian perdagangan dengan Katumenggungan, Mas.
Biarlah, ini sudah menjadi keputusanku.
Aku pamit dulu.
aku pamit dulu ya
Ayo, Raden Fusena sudah menunggu.
Ada apa sebenarnya?
Cahayu akan segera mengetahuinya.
Masuklah ke dalam. Silakan.
Aku datang ke sini karena ada yang ingin kuberitahukan padamu.
Aku tidak bisa lagi menjalankan kerjasama perdagangan.
Uangku belum cukup.
Untuk membayarnya pelan-pelan.
Silahkan duduk.
untuk membayarnya pelan pelan

sekarang dia akan sumpah
sudah nyampah atau enggak arah ini
Kenapa hatiku begitu merasakan hal yang begitu buruk?
Aku tidak bisa memahat sekarang.
Hatiku begitu gusar.
Jangan diam saja.
Ini kan hari lahirku.
Aku mohon jangan pergi dulu.
Sampai lilin-lilin ini padam.
Aku ingin merayakan hari lahirku bersamamu.
aku ingin menerima hadiah
Ini adalah hari ulang tahunmu.
Kenapa aku yang harus menerima hadiah?
Banyak hal yang ingin kulakukan padanya.
Aku akan melakukan apa pun.
Namun aku pikir aku sudah berbuat baik padanya.
Tapi orang yang seharusnya menerima hadiah ini.
Tidak berada di sisiku.
Hal yang ingin kuberikan tapi tak sempat.
Hanya kutumpuk dalam hatiku.
Namun hati ini berat sekali.
Hingga membuatku sangat sulit.
Ada apa denganmu?
Apa kamu masih memikirkan kasihmu itu?
Silahkan jika kamu mau pergi.
Mari kita duduk kembali.
Makanlah dengan waktu.
Sesuap. Berarti dengan itu.
Aku akan berikanmu ujian.
Dan kau akan mendapatkan jawaban.
Maaf, aku harus pergi.